Antum tolongin nyalain dah matanya ini.
Mata lu perih?
Aduh, perih mata lu ya?
Iya, matanya free.
Boleh gak gue bantuin lo?
Bantuin supaya mata lu gak perih.
Ini antum udah mulai pinter, satir.
Berkah antum, berkah masih.
Ini gue punya obat dari pasar genjing.
Obat gulung anti perih.
Asik. Ini enak, ini enak. Oke.
Emang begitu netes.
Ana titip Viciana ya, Ana mau basahin kepala.
Maaf maaf ya, aneh barusan udah mandi, udah bersih ya.
Jadi nggak ada urusan lagi sama ente.
Jadi assalamualaikum.
Sampo dari mana?
Ketemu nih sumbernya.
Tinggal gue puter kelar semuanya.
Gue tutup sekarang nih ya.
Ada yang kagak beres nih.
Masa iya gentengnya rembes sampo?
Kenapa gerimisnya berhenti sih?
Biar rasa lo keramas pakai pasir.
Bu.
eh gak bok
Eh, antum di mana?
Nyalain air, Buk.
Kenapa mati?
Maksud lu nyuruh gua nyalain air, emang gua petugas irigasi?
Antum tolongin nyalain dah mata never ini.
Mata lu perih?
Perih mata lu ya?
Boleh gak gue bantuin lo?
Bantuin supaya mata lu gak perih.
Ini antum udah mulai pintar.
Berkah antum, berkah masih.
Ini gue punya obat dari pasar genjing.
Obat gulung anti perih.
Emang begitu netes?
Antum jangan lancang amannya ya.
Ini aneh tambah free ini ya.
Berani ngerjain.
Sama senior. Durhaka itu sama senior ya.
Bung, matanya free.
Aduh, badannya free. Aduh.
Alhamdulillah, Apul biar bandel begitu.
Tapi sama emaknya kagak pernah kurang ajar gitu.
Ya iya sih, Tom.
Namanya juga Apoy anak atu-atunya.
Bapaknya udah gak ada, tinggal mak doang.
Maaf ya, perempuan dilarang masuk ke asrama putra.
Dia ini emaknya Apoy.
Hei, mau emaknya siapa pun itu.
Tetap aja perempuan dan gak boleh masuk asrama putra.
Nih, yang sopan dikit.
Mau tua, mau muda, tetap aja perempuan.
Dilarang masuk asrama putra tanpa izin.
Ini gue yang muda. Iya.
Tadi ngasih.
Lu kalau ngomong-ngomong soal emak gue itu harga mati buat gue.
Bolak, bolak, bolak.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Sudah, Afoy.
Apoy, sudah cukup, Apoy.
Anak mak ini apa yang memang selalu membuat keributan.
Tadi aja muka aneh abis diacak-acak.
Ini yang namanya Pak Hukmat.
Biang kehok, Mak.
Emak lebih percaya sama orang lain ketimbang anak kandung.
Darah daging emak nih, Mak.
Gua gulung juga lu.
Wah, gulung dikit aja.
Kenapa antum bicara seperti itu kepada ane wakil ustadz santri senior di sini?
Bye.
Sesungguhnya bibir ana adalah bibir. Emang bener ya si Faruk.
Tapi bibir tukang dakwah.
Biar juga jawab, Ma.
Mak, gulung dikit sih boleh, Mak.
Ini bibir tukang gibah, Mak.
Mak dikit, Mak.
Diskon, Mak, please. Kagak.
Subhanallah, anak emak ya.
Ana jujur ane bingung bagaimana lagi ane membimbingnya.
Berani seorang wakil ustadz.
Bentak-bentak. Masya Allah.
Gak boleh begitu, dia wakil ustad.
Mak, gulung dikit sih, Mak.
Tapi Bang Faruk ini santri senior.
Santri senior adalah wakil ustadz.
Ini murid ana.
Seorang murid wakil ustadz yang tauladan.
Berarti ilmunya tinggi.
Dia lu mesti belajar banyak sama dia tuh.
Antum dengar apa kata emak antum.
Dan perlu antum ketahui.
Bahwa Ustadz Sepuh telah menyiapkan gelar untuk anak.
Ustadz Faruk Al Imam Firdausi.
Imamnya para calon ahli surga.
Anak saya di sini ya.
Tapi jangan diajakin berantem mulu.
Diajarin ilmu yang baik-baik biar manfaat.
Ajakin berantem aja, Mak.
Tuh antum denger ya.
Antum mesti patuh sama emak antum ya.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Sesungguhnya ridho orang tua adalah ridho Allah Subhanahu wa taala.
Dan kemurkaan orang tua adalah kemurkaan Allah Subhanahu wa taala.
Kaum muslimin rahimakumullah.
Perlu kalian semuanya ketahui.
Terutama antum ya.
Dosa yang Allah sesegerakan azabnya di dunia adalah.
Anak yang zolim kepada orang tuanya.
Durhaka, melawan kepada orang tuanya.
Jika kita seorang anak membahagiakan orang tuanya.
Itu sangat besar pahalanya, subhanallah.
Dengerin tuh, Poy.
Insya Allah, Allah akan menjauhkannya dari segala macam malapetaka.
Dan akan dimasukkan ke dalam sorga apa ya murid ana?
Hebat dia, Poy.
Ilmunya udah tinggi kan dia.
Memang lu mesti banyak belajar sama dia.
Biar lu juga pinter kayak dia, ya.
Ini dari Hong Kong.
Aduh, berantakan, udah berantakan.
Berantakan udah hari ini lah.
Kalau mau pamit cukup sama ana aja.
Soalnya Ustadz Sepuh jam segini lagi istirahat.
Nanti insya Allah anda sampaikan.
Karena menyampaikan adalah amanah.
Kalau gitu saya pamit ya wakil ustadz.
Salam buat Ustadz Sepuh.
Ini makanan buat Apoy.
gini aja maji burung tinggi